Inilah video amatir yang direkam warga saat hujan lebat disertai angin kencang melanda wilayah Kecamatan Cluring, Banyuwangi, Jawa Timur, Jumat siang.
Pohon-pohon yang ada di pinggir jalan tumbang hingga menutup jalan raya.
Warga pun bergotong royong mengevakuasi pohon tumbang agar tidak mengganggu arus lalu lintas.
Selain itu, hujan disertai angin kencang selama kurang lebih 3 jam ini juga mengakibatkan beberapa kerusakan bangunan di wilayah Banyuwangi bagian selatan.
Dari data tim reaksi cepat BPBD Banyuwangi, khusus di wilayah Kecamatan Cluring, terdapat 24 bangunan rusak.
Sebagian besar kerusakan terdapat pada bagian atap rumah.
Hujan dan angin juga membuat beberapa kanopi pertokoan maupun garasi rumah warga roboh.
Turun, turun, turun. Saya sempat lari untuk mencari ini ya, kayu atau untuk menyangga ini dari bawah.
Tapi nggak sampai.
Kayunya masih saya bawa ke sini, masih dalam perjalanan untuk nyongkok itu udah jatuh duluan.
Apa saja Pak yang terdampak, Pak?
Yang terdampak ini hanya garasi, terus mobil tertimpa tapi nggak apa-apa ya.
Nggak ada kerusakan.
Daerah lain ada yang pohon tumbang juga, Pak, ya?
Menurut data BMKG kelas 3 Banyuwangi, hujan lebat disertai angin kencang di wilayah Banyuwangi ini.
Disebabkan banyaknya pertumbuhan awan cumulonimbus saat peralihan musim dari musim kemarau ke musim hujan seperti saat ini.
Untuk wilayah Banyuwangi sendiri, bulan ini sudah memasuki masa peralihan musim dari musim kemarau ke hujan.
Yang biasanya itu ditandai dengan hujan yang datangnya lebat secara tiba-tiba, disertai petir dan angin kencang.
Itu dari awan cumulonimbus.
Atau biasa disebut awan CB.
Biasanya di musim peralihan ini potensinya seperti itu, hujan lebat yang datang tiba-tiba, angin kencang, petir, dan juga ada potensi juga untuk puting beliung.
Berapa kecepatan angin mungkin maksimal?
Kalau di kota sendiri paling 10 knot.
Yang patut diwaspadai mungkin daerah mana?
Untuk peralihan musim ini hampir di seluruh wilayah Banyuwangi harus waspada ya, karena kan sudah mulai memasuki semua.
Peralihan musim.
Peralihan musim ini dimulai dari Desember ini, nanti musim hujannya sendiri mulai dari Januari.
Terus nanti puncaknya itu perakiraannya Februari sampai Maret 2000.
Apa himbauannya untuk masyarakat mungkin?
Tetap waspada di mana pun berada, terutama kalau pas lagi di jalan.
Waspada juga terhadap genangan, jalanan licin, seperti itu. Dan juga jaga.
Mengimbau kepada masyarakat agar berhati-hati karena cuaca ekstrim bisa terjadi baik siang maupun malam.